Ayo kita bikin langsung survei kecil-kecilan ya.
Seberapa banyak dari Anda yang sampai saat ini masih rutin minum jamu?
Terakhir kemarin minum jamu beras kencur.
Iyalah ya, kalau perempuan-perempuan pasti kunyit asam.
Karena memang jamu punya banyak khasiat untuk tubuh.
Dan sehat lagi ya. Tapi kita jangan sampai salah memilih.
Justru berubah jadi petaka nih.
Seperti informasi yang tadi sebelum iklan sudah kita sampaikan.
Ya, dan untuk membicara atau berbicara mengenai jamu,
Dan juga berbagi tentang pengalaman.
Sudah hadir dua narasumber kita pagi hari ini.
Dan sekaligus nanti kita akan menggali pengetahuan.
Tentang langkah tepat bagaimana sih memilih jamu tradisional.
Yang baik dan sehat untuk kita.
Sudah ada Putri Indonesia tahun 2016, Kezia Warouw.
Selamat pagi Keisha, Keke.
Dan juga Ibu Ina Rosalina Dadan.
Selamat pagi selaku Direktur Pelayanan Kesehatan Tradisional.
Kementerian Kesehatan Republik Indonesia.
Harus sehat pagi-pagi ini ya.
Sudah minum jamu?
Tapi kita ke Keke dulu nih.
pengen ke keke
Ya. Iya.
Emang sering minum jamu ya?
Kalau kita baca artikel sih memang ya itu jadi salah satu.
Ini ya ramuan rahasia.
Akhirnya jadi putri Indonesia karena minum jamu.
Sebenarnya dari kecil sih sudah ditanamkan.
Sama orang tua, khususnya mama ya.
Jadi pagi-pagi itu sebelum berangkat ke sekolah.
Jadi kayak udah ada langganan ibu-ibu yang lewat.
Dengan ininya sendiri harus minum jamu. Kalau
Kalau nggak minum jamu pagi ini nggak boleh ke sekolah.
Jadi memang dari kecil sudah ditanamkan untuk minum jamu.
Dan sampai sekarang masih sering minum jamu apa?
Kunyit asam, beras kencur, temulawak.
Biasanya antara tiga ini sih.
Nah, kalau untuk Departemen Kesehatan.
Kementerian Kesehatan sendiri, Bu.
Sebenarnya sejauh ini bagaimana terhadap
Pengelolaan dan pengawasan terhadap jamu-jamu ini sendiri bagaimana, Bu?
Jadi sebetulnya mungkin saya cerita sedikit.
Jadi jamu itu salah satu kekayaan alam yang harus kita lestarikan.
Di Kementerian Kesehatan ini kita punya direktorat.
Pelayanan kesehatan tradisional.
Yang mengurusi dari mulai ramuan dan keterampilan yang memang ada di Indonesia.
Ada manfaatnya jamu itu ternyata. Ada manfaatnya.
Makanya kenapa Mbak Keke nih oleh orang tuanya minum jamu, minum.
Sebetulnya itu memang orang kan turun temurun kalau tradisional.
Dan itu untuk kesehatan tubuh, bukan untuk pengobatan ya.
Kita untuk preventif.
Jadi makanya minum jamu dari sekarang.
Kita panggil Mbak ke sini.
Berarti kita ke bawah juga.
Ya. Kita harus minum jamu juga pagi ini, ada Mbak Hertati.
Selamat pagi, Mbak.
Oh, ngadep sini.
Jangan kejauhan, jangan kejauhan.
Ini mbak yang jual jamu selalu ada di depan kantor kita.
Jadi langganan karyawan Sisi.
Coba langsung pesen-pesen.
Keke mau minum jamu apa pagi ini?
Ya, beras kencur ada atau temulawak, kunyit asam juga. No.
Mau yang apa dulu? Beras kencur.
Kalau saya yang buat tubuh menjadi tetap sehat.
Kalau itu apa? Racikannya apa tuh, Mbak?
Dari beras kencur, Mbak.
Kalau yang ini, kalau yang ibu tadi supaya tubuh tetap sehat, bugar.
Apa itu? Temulawak ya, Bu?
Mbak, kalau pagi ini jamu ini memang dipersiapkan sebelum berangkat atau semalam sebelumnya kalau bikin jamu ini?
Atau ada orang yang bikin gitu?
Atau Mbak bikin sendiri, parut-parut sendiri dan sebagainya?
Ini terbukti kalau Ayu Jamu yang buat jamu sendiri pasti jari-jarinya tuh ya. Warna-warna kuning.
Iya, kalau saya mau kunyit asam ya, yuk. Alfian apa?
Saya beras kencur aja deh.
Oh, beras kencur.
Karena kan dipercaya begitu ya Bu ya.
Untuk beras kencur kan buat nambah nafsu makan.
Sehat tentu.
Nah Bu, kita ngobrol-ngobrol lagi. Bagaimana pengawasan Kementerian Kesehatan Bu terhadap kan tadi
Banyak jamu-jamu yang dikatakan mengandung zat zat berbahaya dan sebagainya. Pengawasannya seperti apa, Bu, yang dilakukan, Bu?
Jadi kalau kita sebetulnya kita itu sudah sosialisasi ke masyarakat tentang pemakaian jamu.
Nah, tapi kita juga ngasih tahu karena kita kan tahu dari zaman dulu itu.
Jadi jamu itu tentu menyehatkan.
Tetapi jamu itu tidak ada yang cespleng loh.
Itu begitu makan langsung segar gitu.
Tapi harus terus rutin.
Nah, kalau misalnya kita lihat begitu minum langsung kok mukanya jadi bercahaya atau jadi kurus gitu ya.
Kalau yang perempuan langsung jadi kayak keke gitu ya.
Berarti kan ada sesuatu di dalam Jamu.
Mungkin ada campuran, ada yang lainnya. Nah, itu kita mesti hati-hati.
Karena pemakaian jamu kan kita tahu.
Udah tahu jamu itu untuk sehat.
Jadi harus tiap hari dengan yang betul, apalagi kalau kita meracik sendiri ya kayak Mbak Tati ini.
Berarti lebih tahu.
Kalau sudah dicampur-campur pasti kerasanya juga agak beda sih.
Dari rasanya juga kalau itu Ibu silakan Bu dicoba dulu karena saya mau minum juga.
dicoba dulu dong akhirnya udah belum
Udah mau habis nih.
Ada pengalaman lucu nggak kayak waktu minum jamu itu selain dulu awal-awal harus minum jamu sebelum berangkat sekolah gitu?
Pengalamannya sih lucu aja sih kan, kalau misalnya kan jamu tuh ada yang manis, ada yang asam, ada yang pahit.
Terus ngeliatin mama kan itu sering minum yang pahit, yang sambiloto ya.
Itu yang pahit.
Banget.
Terus kayaknya kok si mama minumnya tuh kayak biasa aja, tapi mikir kayaknya enak deh.
Pas nyobain itu pahitnya minta ampun.
Tapi setelah itu kayak belajar sih bahwa yang alami itu justru sebenarnya menyehatkan gitu.
Di balik mama nyuruh minum itu dan harus setiap pagi itu, ternyata ke sininya oh ada manfaatnya juga, daya tahan tubuh semakin kuat.
Karena kan yang alami ini justru menyehatkan.
Dan apa dijangkau juga bisa ditanam di depan rumah sebenarnya.
Bisa pakai duit ya.
Jadi bisa tanam sendiri, buat sendiri, kita pun jadi tahu ya, apa ya pasti asli.
Asli zat yang terkandung situ kita karena kita bikin sendiri gitu.
Nah kalau kayaknya berapa rutin, seberapa rutin mesti minum jamu? Saya mau juga nih biar langsing kayak ya ampun.
Tapi berdiri kita langsung ketahuan loh. Tapi nggak.
Nggak yang langsung jadi sih untuk kesehatan, pasti ada setiap hari harus diminum rutin, setiap hari sih.
Kalau zaman sekarang kan ada yang RTD, yang ready to drink gitu.
Lebih mudah ya.
Lebih muda sebenarnya.
Untuk mendorong supaya lebih rutin lagi, lebih paham lagi mana jamu yang sehat, mana jamu yang tidak.
Sebetulnya mereka masyarakat sudah lebih paham.
Ini Mbak Kiki aja disuruh sama ibunya kok.
Berarti itu zaman kapan gitu ya?
Berarti mereka sudah tahu bahwa jamu itu sangat menyehatkan.
Kita tinggal sosialisasi ke masyarakat bagaimana meminum jamu yang betul.
Bagaimana bikinnya yang betul, jangan asal beli kemudian.
bikinnya gimana mbak bu
Teregistrasi kan?
Ada yang teregistrasi dan sebagainya.
Berarti sudah aman ya.
Kalau cara meramunya kan membuatnya asal begini nih.
Kalau membuat coba tanya Mbak Tata.
Di tempat yang bukan stainless kan begitu ya.
Gimana Mbak Tati buatnya?
Cara membuatnya ditumbuk, Bu.
Terus habis itu.
Habis itu Diperas.
Itu terus direbus.
Cara dulu bisa Mbak Tati bisa tahu ini dari keturun turun temurun atau memang
Sengaja belajar baca-baca buku, akhirnya jadi jualan jamu.
Dari keturunan, Pak. Iya, dari orang.
Tua. Orang tua.
Memang jualan udah jualan jamu.
Nah, ini varian jamunya apa aja yang dijual nih, Mbak?
Saya jadi penasaran nih.
Oh.
Ada beras kencur, ada kunyit asam, Putrowali. Nih, ini ya. Oh,
Itu di lidah seharian kayaknya nggak hilang-hilang.
Kalau minum ini ya.
Karena gini, di Kementerian Kesehatan itu setiap apa pun yang dibuat jamu.
Apa sih isinya?
Fungsinya untuk apa?
Nah, kayak gini-gini sebetulnya sehat nih.
Yang brotowali itu.
Awet muda terus.
Oh gitu, waduh.
Itu bisa dicampur kan?
Tapi kalau soal campur mencampur nih, kan kadang-kadang kita juga suka asal aja.
Itu ada aturannya gak sih, Bu?
Sebetulnya sih kalau yang bagus kan sudah, kan kita misalnya oh temulawak buat apa.
Ini buat apa.
Kalau terlalu dicampur efeknya juga kan menjadi nggak jelas ya.
Dan rasanya juga pasti nggak bagus lah.
Paling bagus kan sesuai nih.
Brotowali itu yang pahit-pahit itu minum sendiri.
Beras kencur, minum sendiri.
Brotowali tambah beras kencur rasanya pasti nggak enak.
Kadang-kala ini ya minumnya ini dulu, terus apa namanya biar nggak pahit baru minum beras kencur gitu kadang-kala ya.
Alhamdulillah laku semua tuh.
Jadi gimana kalau dari Keke nih tips kita supaya hidup sehat dengan jamu?
Iya, tipsnya pastinya dikonsumsi setiap hari ya dengan minum jamu.
Karena jamu ini kan nggak hanya satu hari terus langsung kelihatan kayak Ibu tadi bilang kelihatan khasiat itu udah berbeda banget.
Nah, setiap hari harus diminum dan sebenarnya dan harus sabar.
Untuk mendapatkan hasilnya.
Karena itu butuh proses juga dan harus tetap setia minum tiap hari.
Baru dapat kasih.
Itu dia ya.
Jadi kalau nggak ada Ayu Jamu, tadi juga ya dikatakan bisa beli-beli kan banyak tuh sekarang ya udah mulai banyak jamu-jamu modern, meskipun caranya juga masih tradisional.
Terima kasih Ibu Ines sudah bergabung di Good Morning.
Terima kasih, Keke.
terima kasih sama sama
Silakan nikmati jamunya, kalau saya udah habis lihat.
Terima kasih, Mbak.
terima kasih mbak tati
Nanti semua di sini mau langsung minum jamunya ya.
Fian. Ya, itu tadi perbincangan kita tentang bagaimana memilih jamu yang baik dan juga menjaga kesehatan tubuh kita dengan minum jamu.